Boleh dibilang miris tapi nyata, kasus suap dan gratifikasi 41 anggota DPRD Kota Malang ini menambah rentetan kasus serupa.
Wakil rakyat mengeruk uang rakyat.
Kita akan bahas fenomena korupsi massal ini bersama Wawan Suyatmiko, manajer riset Transparency International Indonesia.
Selamat malam, Mas Wawan.
Kalau Anda melihat dari kasus yang ada dulu ya, dari kasus korupsi massal di DPRD Kota Malang.
Nampaknya bisa dibilang nih budaya gotong royong yang tadinya menjadi apa ya?
Makanan kita sehari hari justru berdampak pada budaya korupsi.
Bukan barang baru sebenarnya, tapi catatan Anda.
Di kasus korupsi massal di DPRD Malang 41 orang bukan jumlah yang sedikit, apa?
Ya, kalau menurut kami ini semakin menguatkan.
Bahwa korupsi itu memang tidak bisa sesuatu yang bergerak sendiri.
Korupsi itu selalu dijalankan minimal oleh dua pihak gitu.
Apalagi kalau kita melihat tingkat masifnya sampai 41 anggota DPRD Kota Malang yang saat ini diperiksa oleh KPK.
Ada 18 di antaranya sudah menjadi terdakwa ya. Nah,
Ini semakin ada beberapa catatan setidaknya yang kami perlu.
Yang pertama adalah bahwa proses penyusunan anggaran yang ada di pemerintah.
Dalam hal ini eksekutif dengan di legislatif atau DPRD begitu.
Ini penting untuk didorong untuk selalu terbuka.
Sehingga masyarakat tahu begitu perkembangannya seperti apa begitu.
Karena ketertutupan inilah yang menyebabkan ruang-ruang korupsi itu menjadi ada.
Dan ini sudah tidak bisa lagi dinafikan atau sudah tidak bisa lagi.
Ah, nggak penting itu transparan.
Karena korupsi dari ruang-ruang gelap.
Ruang-ruang di mana masyarakat tidak ikut terlibat secara aktif begitu.
Nah, yang kedua adalah catatan kami bahwa.
Pola rekrutmen dalam hal ini adalah proses pencalekan.
Ini penting untuk diperhatikan oleh parpol.
Karena parpol ini menjadi ujung tombak saat para bakal calon legislatif.
Nantinya akan menjadi calon legislatif.
Dan nantinya akan terpilih menjadi aleg, anggota legislatif.
Penyaringan di awal tidak mempunyai integritas.
Penyaringannya juga malahan yang sekarang terjadi ada beberapa.
Ada 17 setidaknya keputusan Bawaslu yang.
Menyatakan bahwa napi ex koruptor masih boleh nyalonin lagi.
Nah, ini kan menjadi kontraproduktif.
Di mana bahwa yang terpenting adalah saat ini dua sektor inilah yang harus diperbaiki.
Begitu Mbak Fani.
Oke, Mas Wawan, sebelum kita ngomongin soal generalnya.
Tapi kalau misalnya Anda lihat.
Kalau tadi Pak Saud bilang masalah ketika pembahasan anggaran itu jadi porsi terbesar.
Atau makanan empuk lah ya.
Kasus-kasus korupsi yang terjadi di daerah.
Anda melihat hal yang seperti itu.
Apakah juga sama dengan pendapat Pak Saud?
Misalnya karena masalah integritas.
Kemudian kegagalan partai untuk mendidik para kadernya atau apa?
iya tentu saja
Ya, dua.
Hal itu saya pikir sangat afirmatif ya.
Transparansi Internasional sangat afirmatif.
Dengan hal tersebut. Karena memang dari sisi integritas tadi saya juga ceritakan bahwa penyaringan calon legislatif oleh partai-partai ini menjadi penting.
Bahwa prinsip anti korupsi itu menjadi salah satu hal yang saat ini harus dikedepankan.
Selain beberapa hal lain ya.
Yang kedua adalah kalau kami melihat tadi.
Bahwa saat ini itu udah nggak bisa lagi proses proses politik di daerah itu dinafikan.
Artinya apa? Begini.
Saat yang namanya penyusunan RAPBD.
Itu kan dimulai bukan dari ruang hampa.
Tetapi dimulai dari penyusunan yang namanya musyawarah perencanaan pembangunan.
Dimulai dari kelurahan, naik ke kecamatan, kemudian ke kabupaten kota.
Sehingga nanti akan menghasilkan yang namanya RAPBD tersebut.
Nah, proses-proses di Musrenbang itulah yang sebenarnya menjadi proses pertarungan.
Di mana keterbukaan itu harus diadakan begitu.
Karena banyak sekali sebenarnya.
Kasus yang terjadi.
Kalau yang kita bicara tentang penyusunan APBD yang ada suapnya.
Itu sering kali saat penyusunan musrembang di tingkat kelurahan atau desa.
Kemudian naik kecamatan.
Di kabupaten atau di aras kota ini menjadi hilang itu aspirasi warga.
Digantikan dengan proses-proses yang ada di ruang gelap, ada transaksi di sini.
Kalau kita lihat di DPRD, kasusnya DPRD Malang ini sangat kelihatan sekali.
Yaitu ketika masyarakat melalui aspirasinya tidak tertangani dengan bagus.
Tidak terfasilitasi dengan bagus.
Akhirnya ada ditemukan suap dari wali kota nonaktif Malang kepada anggota DPRD.
Kalau saya jadi ingat nih, mungkin filosofinya kayak kita main sepeda ya.
Kalau misalnya main sepeda kan harus balance, harus pegangan dua-duanya.
Ini kalau misalnya kita pegangan sama teman kiri kanan ya jatuh satu jatuh semuanya.
Kayaknya agak seperti itu ya.
Terus apa dong yang harus bisa dilakukan gitu untuk paling tidak apa ya?
Atau paling tidak meminimalisir lah.
Saya coba bicara data gitu ya.
Pertama adalah misalnya saya kutip aja data dari Laboratorium Ilmu Ekonomi Universitas Gadjah Mada gitu.
Mereka membuat satu penelitian yang mengatakan bahwa sepanjang tahun 2001 sampai 2005.
Total kerugian negara akibat korupsi itu mencapai
Dengan total 2.300 kasus dan melibatkan 3.000 terdakwa.
Di mana dalam 10 tahun terakhir juga data dari Kemendagri, KPK, dan kantor staf presiden mengatakan bahwa.
Terdapat setidaknya 350 kepala daerah.
Dan 54 di antaranya terjerat kasus korupsi yang ditangani oleh KPK.
Di sisi sebelahnya, sebanyak setidaknya 74 anggota DPR dan 2.545 anggota DPRD provinsi.
Dan 431 anggota DPR.
Kabupaten kota yang terjerat kasus korupsi.
Nah, saya mau bicara bahwa di sinilah sebenarnya salah satu akar masalah yang penting untuk kita angkat.
Apa itu? Proses rekrutmen.
Baik itu di sisi legislatif maupun eksekutif.
Terutama di legislatif.
Sebenarnya peluang pilkada serentak, peluang pemilu apa namanya pileg langsung.
Ini menjadi peluang bagi masyarakat untuk ayo cari figur yang anti korupsi.
Nah, yang kedua adalah soal modus korupsi.
Nah, kalau saya kutip data dari Komisi Pemberantasan Korupsi misalnya.
5 tahun terakhir itu kasus penyuapan 280 kasus.
Pengadaan ada 67 kasus, perizinan ada 12 kasus.
Nah, artinya bahwa sistem manajemen anti suap yang ada di eksekutif legislatif ini perlu diperkuat.
Misalnya dengan pemberdayaan yang namanya UPG, Unit Pengendalian Gratifikasi.
Berapa sih laporan gratifikasi tiap bulan yang kemudian menjadi evaluasi?
Terus yang kedua, bagaimana sih pelaporan LHKPN setiap pejabat negara?
Nah, ini bisa dimonitor dari situ.
Yang ketiga adalah menimbulkan efek deterans.
Jadi begini, data yang dilansir oleh kantor staf presiden misalnya mengatakan bahwa.
Setiap satu koruptor yang terbukti bersalah itu merugikan masyarakat sebesar 79,5 miliar.
Artinya kalau kita bicara tentang ekonomi praktis begitu ya.
Ya saya mengkorupsi 79 sekian miliar, saya cuma mengembalikan 80 miliar, masih masuk lah ya, masih untung. Nah,
Efek deteran dari vonis hakim terhadap korupsi ini perlu juga untuk dipertimbangkan.
Misalnya kalau kita lihat yang kasus di Kota Malang ini, misalnya Arief Wicaksono sudah divonis 5 tahun penjara.
Dengan denda 200 juta, subsidiar 2 bulan kurungan.
Dan pencabutan hak politik 2 tahun setelah masa hukuman selesai.
Nah, ini apakah memenuhi keadilan publik atau tidak?
Oke, mudah mudahan tidak ada lagi yang namanya wakil rakyat mengeruk uang rakyat.
Karena wakil rakyat harusnya menjadi aspirasi dari rakyatnya.
Mas Wawan, terima kasih karena waktu kita sangat terbatas.
Sekali lagi terima kasih atas perbincangannya di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Kasus korupsi massal oleh wakil rakyat di Malang ini juga masih menjadi sorotan warganet.
Sampai dengan hari ini kita akan lihat sepedas apa komentarnya.
Kalau ngomongin korupsi biasanya soal pedas-pedas ya.
Pertama dari SY_Haris.
Kita geram ya tiap kali membaca berita para anggota DPR, DPRD, pejabat publik lain terjerat OTT.
Atau sebagai tersangka korupsi oleh KPK.
Terakhir korupsi massal 41 anggota DPRD Malang, 52 DPRD Jambi, 50 DPRD Sumut.
Kenapa Bawaslu tutup mata ya dengan realitas ini?
Harusnya disisik ke Bawaslu juga nih.
Godaan untuk korupsi itu begitu besar ya.
Ya, seperti yang terjadi di DPRD Malang, betapa benarnya kata Pak Hatta.
Kalau nggak pintar bisa diperbaiki, kalau kurang cakap juga bisa diperbaiki.
Tapi kalau sudah tidak jujur, jadi susah deh.
Bener juga ya.
@atabdillahtoha.
Berikutnya 41 dari 45 anggota DPRD Malang terlibat korupsi.
DPR seperti ini telah berubah fungsi menjadi dewan perkumpulan rampok.
Sementara itu Bawaslu masih terus ngotot.
Mau lolosin bekas napi korupsi sebagai caleg.
Kemudian terakhir @redibrahmana.
Dari 45 anggota DPRD Malang terkena kasus korupsi adalah bencana politik di negeri ini.
Sudah saatnya kita ganti wakil rakyat yang bersih.
Dan siap memperjuangkan nasib rakyat.
Pilih partai yang komitmen mendukung caleg bersih.